Gerhana matahari total merupakan peristiwa ketika matahari, bulan, dan bumi berada pada posisi sejajar.
Akibatnya, bayangan bulan yang jatuh ke area tertentu di bumi itu akan mengalami kegelapan atau yang kita kenal sebagai gerhana matahari total.
Tidak setiap tahun gerhana matahari total terjadi di satu tempat atau di satu negara yang sama.
Berapa kali gerhana matahari total terjadi di Indonesia?
Untuk tahun 1901 sampai dengan 2100, gerhana matahari total itu terjadi sebanyak 19 kali.
Semua orang di Indonesia bisa menikmati gerhana matahari tanggal 9 Maret 2016.
Indonesia akan menjadi negara yang paling beruntung untuk bisa menikmati gerhana matahari tersebut.
Karena satu, seluruh Indonesia bisa menikmati proses gerhana matahari dari awal sampai akhir.
Dan kedua, Indonesia adalah satu-satunya daratan yang bisa menikmati gerhana matahari total tersebut.
Saksikan peristiwa gerhana matahari total 9 Maret 2016 live di Trans TV, Trans 7, dan CNN Indonesia di Transvision.